Dan berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, kali ini kita ke informasi lain.
Ini tentang Lebaran Betawi akan dilaksanakan di Kampung Betawi Setu Babakan, Jakarta Selatan.
Berbagai satuan kerja pemerintah daerah bergotong royong mempersiapkan kawasan cagar budaya ini untuk perayaan tahun ini.
Kurang dari satu pekan menuju Lebaran Betawi 2017, Setu Babakan pun mulai berbenah.
Kalau Anda bisa lihat di belakang saya, saat ini sudah ada petugas yang sudah mulai merapikan bagian dari panggung terbuka Setu Babakan.
Dan saya sebenarnya tidak sendiri, saya bersama dengan Bapak Saiful Amri yang merupakan Kasubag TU dari UPK PBB.
Ya betul sekali, ini sudah ada Pak Saiful di sini.
Pak Saiful, tadi saya lihat Bapak lagi ini nih ya, melihat-lihat.
Saya memonitor ini sebetulnya kegiatan apa untuk merapikan di mana panggung-panggung amfiteater ada yang kurang rapi.
Ada yang papan yang masih goyang itu diperbaiki.
Sehingga nanti pada saat pementasan untuk Lebaran Betawi itu tidak ada gangguan apa pun.
Oke, untuk Lebaran Betawi sendiri memang revitalisasi itu dilakukan di mana saja sih, Pak?
Yang dilakukan revitalisasi terutama ini adalah di amphitheater.
Karena memang yang paling vital adalah yang dilakukan nanti seluruh kegiatan dari tahlilan, dari pementasan tentang budaya-budaya Betawi.
Juga bahkan penghantaran untuk ke gubernur itu juga kita rapikan. Ini yang paling vital di sini.
Tapi di tempat lain juga untuk jualan.
Parkir, untuk gazebo, atau bahkan kita punya gedung yang namanya RMB, itu rumah makan Betawi, itu pun kita rapikan semuanya.
Judulnya kan revitalisasi ya Pak, acaranya akan besar, revitalisasi dilakukan banyak.
Kan butuh anggaran besar dari Pemprov sendiri.
Sebenarnya berapa sih anggaran yang sudah dikucurkan?
Sebetulnya anggaran yang pasti adalah yang dikucurkan kepada dari Pemprov itu ke Bamus sebetulnya.
Bamus, sebetulnya panitia ini Bamus bukan UPK PBB.
UPKPB ini cuma sebagai ketempatan, sebagai tempat.
Di mana Lebaran Betawi di sini biasa.
Saya lihat nih Pak, dari tadi yang melakukan perbaikan di sini, di sana tuh kelompoknya bajunya berbeda-beda gitu Pak seragamnya.
Ini datang dari mana aja sih, Pak?
Kebetulan kita punya tenaga PHL yang cuma 47 orang, itu kan sedikit.
Nah, kita dibantu oleh PPSU, ini tenaga dari kebersihan, membantu untuk mengecat yang ada di lingkungan zona A ini.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Saiful. Semoga nanti Lebaran Betawinya lancar ya Pak ya.
Harus lancar karena kan ada pantun nih, pantun.
Buat apa pergi ke kota kalau cuma beli sawi?
Buat apa tinggal di kota Jakarta kalau kagak cinta sama budaya Betawi?
Oke baik, terima kasih banyak Pak Saiful Amri.
Jadi bagi Anda yang ingin mencoba datang ke acara Lebaran Betawi yang kali ini akan dilaksanakan di Setu Babakan,
Katrina Inandia, Setu Babakan.